Persija Jakarta untuk menggelar duel klasik menjamu Persib Bandung di Stadion Utama Gelora Bung Karno menemui jalan buntu.
Pasalnya, panitia pelaksana Persija terkendala proses renovasi stadion yang masih berlangsung hingga Desember.
Dilansir dari detik.com, Panpel Persija akan menyiapkan Stadion Patriot di Bekasi untuk menggelar laga syarat gengsi ini.
Namun, dengan rekam jejak pertandingan yang sering berakhir rusuh, rencana menggunakan stadion yang dijadikan kandang Persija di musim ini pun berpotensi gagal.
Kini, Panpel Persija juga sudah menyiapkan plan C untuk menggelar laga di sekitaran Pulau Jawa sebagai antisipasi tidak keluarnya izin pemakaian stadion.
Sebelumnya, Persija pernah menggunakan Stadion Maguwoharjo dan Manahan untuk menjamu Persib.